Siapa saja, termasuk hak Pak Muhaimin.
Siapa saja, termasuk hak Pak Muhaimin.
Akan mengumumkan kapan, di mana, siapa namanya, haknya beliau.
Jatim tadi memang menyita waktu agak banyak dalam pembicaraan.
Agak banyak dan hampir sepakat.
Pokoknya kita harus mengusung seseorang.
Siapa saja, termasuk hak Pak Muhaimin.
Akan mengumumkan kapan, di mana, siapa namanya haknya beliau. Saya rasa kita semua.

Kan nanti juga akan mendaftar. Saya Liviana Cherlisa.
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV.
Kompas TV, independen, terpercaya.